Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memastikan mahasiswa Papua yang tinggal di asrama Surabaya tetap aman.
Risma berencana mengunjungi asrama mahasiswa Papua di Jalan Kalasan, Surabaya untuk memantau kondisi mereka.
Risma juga mengimbau agar semua pihak menahan diri agar peristiwa 17 Agustus silam tidak terulang.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini membantah adanya pengusiran kepada mahasiswa Papua yang tinggal di asrama Jalan Kalasan, Surabaya.
Risma menegaskan selama ini Pemkot Surabaya selalu melibatkan mahasiswa Papua saat menggelar kegiatan seni.
Risma memohon maaf kepada masyarakat Papua jika ada yang merasa tersakiti dengan insiden di asrama mahasiswa Papua Sabtu silam.
Risma kembali mengajak semua pihak menahan diri dan menjaga persatuan agar bangsa tidak terpecah.
Tidak ada kejadian apa pun di Surabaya.
Waktu kemarin itu terjadi karena ada penurunan bendera merah putih di asrama itu.
Nah, kemudian ada organisasi masyarakat yang meminta kepolisian untuk melakukan tindakan itu.
Jadi tidak benar kalau ada pengusiran itu.
Kalau itu terjadi, mestinya pejabat saya yang duluan.
Tapi pejabat saya masih bekerja dan seluruh mahasiswa yang ada di Papua, dari Papua juga masih normal.
Dan sekali lagi, boleh dicek selama ini kami selalu di kegiatan apa.
Pun melibatkan mahasiswa Papua yang ada di Surabaya.
Jadi tidak ada itu.
Mari sekali lagi kita jaga.
Kita akan rugi semua.
Sayang sekali selama ini kita sudah bangun semuanya itu dengan susah payah.
Kemudian hancur begitu saja hanya karena emosi kita.
Saya pikir itu tidak perlu saya sekali lagi.
Kalau memang itu ada kesalahan di kami di Surabaya, saya mohon maaf.
Tapi tidak benar kalau kami dengan sengaja mengusung.

tapi tidak ada itu
Dan seluruh pejabat pemerintah kota.
Saya pikir seluruh forum pimpinan daerah Kota Surabaya bahwa kita tetap dalam satu kesatuan negara dan bangsa Indonesia.